Hari ini bertepatan dengan Hari Diabetes Nasional, kita akan bahas lebih dalam mengenai bagaimana untuk mencegah diabetes dan menjalani hidup sehat dengan ketofastosis.
Sudah hadir bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia, founder dari Ketofastosis, Mas Nur Agus Prasetyo, dan juga salah satu penyintas diabetes, Ibu Yuniwati Mashfun Sofwan.
Selamat pagi Mas Tio, Bu Yuni.
Selamat pagi, Mbak. Bu, Mas.
Kita akan memulai ini. Mungkin orang akan sedikit terkecoh. Bedanya ketogenik yang sekarang lagi hits banget jadi untuk buat ngurusin badan sama ketofastosis ini apa sih, Mas Tio?
Oke, jadi kalau ketogenik itu sebetulnya diet yang diciptakan untuk anak epilepsi ya, tahun 1920-an. Jadi dia melihat bahwa efek dari anak epilepsi itu yang tidak bisa makan.
Otomatis mengalami puasa, akhirnya menghasilkan keton, di mana keton itu sebagai anti seizure menurunkan gejalanya.
Teman masalahnya kan anak-anak itu kan tidak bisa dipuasakan terus. Kan mereka tidak boleh defisit kalori.
Akhirnya diciptakan bahwa dengan tidak makan karbohidrat bisa menimbulkan efek yang sama seperti tidak makan sama sekali, yaitu namanya ketosis.
Di mana keton yang dihasilkan di liver yang merupakan asal muasal.
Misalnya dari lemak, lemaknya itu bukan berarti lemak itu harus dari makanan ya, lemak juga dari badan kita ya, body fat ya.
Jadi lemak itu dikonversi di liver menjadi bentuk yang soluble. Kenapa?
Karena lemak solubilitasnya di darah tidak seperti glukosa. Jadi agar otaknya bisa memakai energi selain gula, harus dibuat versi solubelnya pengganti gula, yaitu ialah keton.
Tapi keton asalnya dari lemak.
Kalau bisa dibilang keton itu bentuk solubelnya dari lemak itu sendiri. Hanya membutuhkan konversinya di liver dulu sehingga bisa digunakan untuk energi di otak pengganti gula.
Nah, dari situlah makanya efek dari keton yang dibakar di otak itu menekan inflamasi, meningkatkan GABA, dan akhirnya menurunkan anti-seizure.
Dan akhirnya diciptakanlah diet ketogenik di mana bila dengan tidak makan karbohidrat, tapi kalorinya anak tersebut tercukupi.
Karena anak-anak tidak boleh defisit kalori ya pertumbuhan ya. Maka dia bisa mendapatkan efek yang sama seperti puasa.
Nah, sedangkan ketofastosis ini lebih mencerminkan terhadap gaya hidup ancestral lifestyle, gaya hidup nenek moyang kita, di mana makanan itu sesuatu yang bersifat oportunistik.
Jadi kalau kita kan sekarang kan nggak ngeh, kalau kita itu puasa, memang karena kita misalnya contohnya untuk muslim, untuk ibadah.
Dan berbagai jenis puasa lainnya.
Tapi sebetulnya there's no such thing at fasting. Tidak ada.
Tidak ada yang namanya puasa.
Di zaman ancestral kita ya, dari sisi evolusi kita, bukannya puasa, tapi memang tidak ada makanan.
Butuh proses untuk mencari makan.
Ada relativitas ruang dan waktu yang dibutuhkan untuk kita bisa makan.
Nah, rahasia di situ.
Berarti bedanya adalah satunya gaya hidup,
Satunya lagi memang sebuah program yang dikhususkan untuk awalnya untuk anak penderita epilepsi.
Baik, kalau begitu kita ke Ibu Yuni sekarang.
Ibu Yuni penderita diabetes.
Kalau boleh tahu Ibu tahu menderita diabetes itu sejak usia berapa, Bu?
Sejak usia 50.
Jadi 13 tahun yang lalu lah.
57, 58. Taunya gimana tuh?
Ya, waktu itu saya itu tambah lama tambah kurus.
Gitu, ngantuk aja.
Terus juga sering.
Pipis ya, sering buang air kecil itu.
Begitu lagi, begitu lagi.
Nah, kebetulan di rumah itu ada, karena suami saya juga sakit.
Ada alat apa namanya untuk memeriksa gula darah.
Kayak pulpen.
Cetek terus diambil ada stripnya.
Aduh, kok 490 sekian.
Saya kan tahu juga ya soal diabetes ini.
Terus barulah saya pergi ke dokter.
Nah, dokter juga sangat menyesali.
Kenapa kok baru datang sekarang?
Itu kan berbahaya sekali.
Ya, dari situ bisa akan komplikasi kepada penyakit yang lain.
Barulah setelah itu saya diberi obat.
Diberi obat yang diminum.
Tiga kali sehari juga lama kelamaan diberi juga insulin.
Jadi sudah suntik insulin.
Nah, datangnya akhirnya mekanisme dari ketofastosis ini bisa membantu ibu untuk survive di diabetes ini.
Jadi 9 bulan yang lalu saya dihubungi oleh keponakan.
Keponakan dari almarhum suami.
Nggak pernah dengar.
Tapi saya orangnya pengen tahu.
Oh, ini begini.
Oke, boleh saya ikut.
Mula-mulanya saya hanya tahu bahwa ketofastosis itu adalah lifestyle yang bisa salah satunya mengontrol gula darah, menyembuhkan diabetes.
Lalu kami mulai ikut dan ada mentor yang membimbing ya.
Nah, setelah berjalan kira-kira.
obat kok gitu
Nggak boleh dilepas.
Setelah berjalan kira-kira 2 mingguan ya atau semingguan itu gula darahnya itu menurun, menurun. Mulai menurun.
Tapi dibandingkan dengan waktu saya masih disuntik minum obat itu lebih menurun lagi.
Akhirnya disarankan jangan suntik lagi insulin.
Takut juga loh itu. Waktu itu.
Untuk perpindahan dari obat dan akhirnya keseluruhan dengan keto ini.
Kurang terbiasa dengan obat.
Jadi takut, khawatir.
Tapi karena melihat gula darah itu semakin menurun, saya lepas.
Akhirnya berani ya, Bu.
Berapa lama?
Insulin tuh 2 mingguan lah kira-kira.
dua minggu setelah mulai
Iya, bulan Juli tahun lalu.
Pertengahan Juli saya masih ingat.
Kemudian saya kan masih bekerja ya. Saya
Saya pergi ke daerah-daerah.
Saya sudah alhamdulillah nggak perlu suntik-suntik lagi.
Tetapi saya masih minum obat.
Saya masih minum obat.
Tapi saya kok nggak merasa lemes.
Saya pergi ke mana-mana itu.
Saya nggak merasa lemas ya gitu ya.
Biasanya kalau diabetes itu kan suka lemas.
Terasa jadi efeknya. Nah, Lebih.
Ini menarik sih, Ibu.
Cuman saya penasaran, Mas Tio.
Sebetulnya mekanisme yang akhirnya Ibu Yuni alami ini, ketofastosis bisa meder sekali sama penderita diabetes.
Itu caranya gimana, Mas?
Jadi sebetulnya di ketofastosis yang aku ciptakan ini sebetulnya aku tidak mau klaim menyembuhkan berbagai penyakit.
Walaupun alhamdulillah banyak perbaikan yang terjadi di berbagai jenis penyakit yang ikut.
Karena sebetulnya basicnya ini sebetulnya aku hanya menunjukkan ini gaya hidupnya nenek moyang kita.
Di mana tidak selalu makan karena makanan butuh proses dicari.
Dan kita tidak kehilangan energi dalam proses mencari makan seperti nenek moyang kita.
Artinya di jendela puasa kita tidak mengalami.
Penurunan energi secara fisik maupun penurunan energi di otak seperti neuroglikopenia atau gejala hipoglikemia.
Yang sering terjadi bila orang menunda makannya mengalami penurunan gula darah.
Ya memang gula darah pasti turun kalau kita lama-lama tidak makan.
Tapi kalau kita tarik ke masa lalu, saat makanan itu butuh proses untuk dicari lebih dahulu.
Nggak make sense dong kalau manusia itu harus mengalami simptomatis gejala untuk memperoleh makannya.
Berarti semakin lama dia tidak makan,
Semakin dia tidak mampu mencari makan.
Ternyata metabolisme manusia di masa lalu itu beda.
Jadi rahasianya ialah yang aku angkat ke permukaan di zaman modern ini ialah.
Metode ketofastosis ialah menunjukkan mengangkat kembali kemampuan manusia bertahan hidup.
Skill survival dari manusianya.
Ya, selain skillnya, tapi yang kuncinya ialah metabolisme survival.
Di mana tubuh.
Itu bisa mengakses lemaknya sendiri untuk bahan bakar.
Kenapa ada fasting? Kenapa?
Karena yang banyak di tubuh kita saat kita tidak makan.
Aku tanya balik.
Gula darah apa lemak?
Lemak di badan kita banyak.
Tapi gula darah kita kalau tinggi saat kita tidak makan, berarti kita apa?
Berarti memang tubuh manusia itu didesain tidak bisa mengandalkan glukosa terus-menerus.
Karena glukosa itu seiring waktu pasti turun.
Dari teori relativitas terhadap makanan di masa lalu, butuh ruang dan waktu untuk proses memperoleh.
Kalau sekarang kan lingkungan obesogenik.
Nggak usah ngapa-ngapain, makanan nyamperin.
Kita bisa pesan.
Jadi aktivitas fisik kita makin turun dalam proses makan ya.
Memperoleh makanan nutrisi.
Nah, di masa lalu Ya, jadi. Nggak pakai usaha.
Jadi yang terjadi di Ibu Juni ini.
Saat tubuhnya dibikin di switching.
Menggunakan metabolisme survival.
Di mana tubuhnya bisa mengakses lemak di badannya sendiri.
Dan tidak membutuhkan banyak glukosa lagi di tubuhnya.
Karena begitu sudah ada keton.
Artinya kan keton itu kan bentuk soluble dari lemak.
Maka keton ini sudah bisa menggantikan fungsi gula di tubuh.
Walaupun ada yang masih butuh gula.
Seperti contohnya sel darah merah.
Tapi tidak banyak.
Tapi yang organ-organ utama seperti otak dan lain sebagainya.
Itu dia sudah otak terutama bisa menggunakan keton.
Dan jantung, liver dan sebagainya di luar otak.
Bisa menggunakan free fatty acid atau lemak.
Nah, inilah yang membuat manusia merdeka dari belenggu keharusan makan.
Di mana sebelumnya kalau tidak makan mereka lemas.
Sekarang dibalik nih.
Karena kita udah punya kandungannya sendiri. Betul. Jadi
Jadi ternyata rahasianya itu ialah
Dari metabolisme survival itu ialah.
Menjaga kesehatan mitokondria sel.
Artinya di dalam sel itu ada mitokondria.
Yang merupakan organel untuk oksidasi.
Menghasilkan energi di tubuh ATP ya.
Kalau kita kan taunya kan kalori ya, berapa Iya,
Sebetulnya tidak bisa dibilang kalori.
Karena segala bentuk reaksi untuk kita misalnya.
Aktivitas kita dan sebagainya itu reaksi kimia.
Dan itu membutuhkan namanya ATP.
Nah, ATP ini dihasilkan oleh mitokondria.
Nah, mitokondria ini
Istilah baru nih.
Jadi memang rahasianya itu.
Memang aku dasarnya menciptakan kereta fantastis.
Memang aku harus tahu matematikanya.
Kan kita harus tahu apa yang terjadi di level sel.
Agar apa yang kita lakukan ini tidak salah.
Bener nggak sih gula itu nggak penting?
Secara endogenous dari dalam gula penting.
Tapi bisa dihasilkan oleh liver.
Secara eksogenus tidak penting.
Karena kalau gula kan jelas kan harus dari tumbuhan.
Tumbuhan harus dari fotosintesis.
Semakin jauh dari khatulistiwa,
Tanah makin subur apa makin jelek?
Berarti manusia kalau harus wajib makan karbohidrat.
Semua cuma ngumpul di Khatulistiwa dong?
Sedangkan manusia sebagai khalifah di muka bumi.
Bisa ke mana aja walaupun tidak subur.
Karena itu sebabnya dibilang karbohidrat tidak esensial.
Eksogenus dari luar.
Tapi endogenously tubuh manusia didesain untuk tetap mempertahankan gula darah.
Melalui gluconeogenesis yang menggunakan bahan bakar amino acid.
Jadi ini sebetulnya kayak barang-barang substitusi ya.
Yang ada di tubuh kita.
Maksudnya asupan yang akhirnya nggak masuk.
Tapi ada yang bisa dihasilkan oleh tubuh begitu.
Seperti tadi fungsi lemak.
bukan seperti itu
Intinya seperti itu.
Kapan pun nggak akan Karena secara mekanisme ya.
Makan 40 hari sekalipun gula darah tidak akan nol.
Karena liver selalu mempertahankan basal gluconeogenesis.
Yaitu pembuatan gula di liver.
Dan bahan bakunya tidak harus dari karbohidrat di makanan atau glukosa.
Selama ini kan kita aduh lemes kurang gula, makan gula.
Liver itu punya mekanisme membuat gula.
Gulanya sendiri.
Gulanya sendiri di tubuh.
Makanya itu sebabnya makanya disebut karbohidrat tidak esensial.
Tapi kalau protein dan lemak itu jelas esensial.
Karena ada 9 amino acid yang esensial ya.
Ada dua fatty acid yang esensial.
Jadi hanya karbohidrat tidak esensial.
Fani, sepertinya nanti kita ini masih seru sekali ya. Saya Masih seru.
Masih punya banyak pertanyaan.
Belum sepenuhnya mengerti ya.
Karena memang kita juga baru paham ya.
Ternyata bahwa ada metode atau pola hidup yang bisa diterapkan sebagai
Dan itu aman ya.
Dan langsung dirasakan pengaruhnya seperti Bu Yuni juga tadi.
Dan tentunya kami juga akan kembali lagi dengan masih perbincangan terkait dengan.
Ketofastosis dan juga diabetes mellitus.
Tetap bersama kami di After 10.
Ya, Anda kembali lagi di After 10 dan kita masih akan melanjutkan pembahasan tentang bagaimana mengatasi diabetes dengan ketofastosis.
Ibu, kalau tadi di dialog sebelumnya kita sudah mendengar dari Mas Tio penjelasan mengenai bagaimana ketofastosis ini menunjukkan bahwa tubuh kita sebenarnya bisa memproduksi gula sendiri tanpa perlu asupan dari luar.
Nah, kalau Ibu sendiri bagaimana Ibu Yuni ketika sudah didiagnosis menderita Diabetes.
Dan menjalankan pola hidup ketofastosis.
Bagaimana Ibu menjalani proses katakanlah alternasi dari pola hidup yang awal suntik insulin hingga jadinya ketofastosis?
Jadi setelah tidak lagi suntik insulin, 1 bulan lepas obat.
Karena saya kan ngukur terus ya.
Karena di rumah ada alatnya, jadi nggak perlu pergi-pergi keluar lah.
Setiap hari itu.
Ternyata tanpa obat, gula darah saya itu bagus.
Gula darah puasa, gula darah.
Signifikan nggak perharinya?
Signifikan nggak turunnya?
Dulu itu waktu dengan insulin maupun obat itu masih 200.
Kalau makannya nakal dikit ya.
300 naik, ya kan, makan durian, makan apa.
Nggak bisa tahan.
Cheating ya Bu ya.
Enggak, sebelum sebelum ini, Keto nggak ada cheating ya. Oh, sebelum.
Jadi setelah dengan ikut ketofastosis, apalagi dengan berpuasa.
Itu saya merasakan sekali saya sangat fit.
Sangat-sangat fit di umur yang sudah lansia.
Ya, saya masih bisa olahraga yang apa.
Dulu kan nggak pernah olahraga ya.
Nah, bonusnya ini tadi saya lupa.
Saya tadinya kan ikut KF itu hanya untuk kesehatan.
Bonusnya berat badan saya turun.
Itu yang penting.
Juga, Ibu. Nah,
Itu my complexion.
Looking better lah begitu.

Tanpa dengan harus ke salon-salon.
Udah langsung cantik sendiri.
Saya lagi senam, senam Tera ini ya.
Kali seminggu saya lakukan.
Memang sih kelihatannya agak slow ya karena ini ada tai chi.
Tapi ada juga nanti yang senam tera yang ada aerobiknya, diskonya itu juga ada.
Dulu bisa. Rush gitu ya Tenaganya.
Nah, Mas Tio ini udah mendapatkan testimoni langsung nih dari yang sudah.
Merasakan manfaat dari ketofastosis begitu.
Ini akhirnya yang di rumah jadi punya keinginan.
Saya mau dong, gimana sih caranya, Mas?
Susah nggak sih dan apakah ada efek
Yang aku bilang tadi mengenai.
Saat membuat metabolisme kita efisien.
Kita bisa mengakses lemak kita sendiri.
Untuk bahan bakar sehingga kita tidak.
Ketergantungan makanan, tidak mengalami hipoglikemia.
Atau neuroglikopenia saat kita tidak makan.
Artinya kita sudah menjadi lebih efisien.
Di mana kita makannya tidak akan.
Sebanyak seperti dulu, tidak sesering.
Aku menunjukkan bahwa ancestral lifestyle ini.
Intermittent fasting atau tidak selalu makan.
Ini mudah dilakukan saat kita ketosis.
Yang otomatis membentuk.
Sesuatu yang namanya disebut calorie restriction.
Sedangkan kalau di.
Diet konvensional yang masih ada.
Karbohidratnya dan penurunan gula darah.
Melakukan calorie restriction, pembatasan.
Itu agak sulit kenapa?
Karena kita masih mudah lapar, masih craving.
Semua sih setuju.
Cuman di kondisi adanya
Karbohidrat, di mana kebutuhan gula di otak.
Masih tinggi karena dominan glukosa.
Belum ada pengganti substitusi keton.
Yang bisa diambil dari lemak.
Otomatis ketergantungan akan eksosentrik.
Dari makanan itu jadi penting.
Nah, di kondisi ketosis ini.
Ialah kondisi yang menuju efisiensi.
Di mana kita bisa mengakses cadangan tubuh kita sendiri.
Dan kita pada saat kita makan.
Kita hanya merefill kembali.
Agar tidak terus menerus ngambil dari dalam.
Otomatis terjadi perbaikan respirasi. Dan
Dan bila ada yang tidak efisien di tubuh,
Untuk menuju kita efisien, harus keluar nggak?
Keluarnya itu biasanya disebutnya orang.
Dalam bentuk krisisnya atau healing crisis.
Atau disebut detoksifikasi.
Tapi itu ialah suatu proses.
Mengeluarkan sesuatu yang tidak efisien di dalam tubuh.
Jadi kalau jadi Ya, itu penyebab. Racun-racun itu semua dikeluarin.
itu menyebabkan manusia tidak efisien
Itu dikeluarkan apa pun akar masalahnya.
Jadi kenapa puasa ini menyembuhkan?
Kalau di Ketofastosis kita selalu motonya.
Yang menyembuhkan itu puasanya.
Dengan ketosis, fasting itu mudah.
Karena menjaga kita tidak hipoglikemia.
Saling berkesinambungan nih dua ini.
Gak sabar. Habis lagi Mas Tio, Bu Yuni gimana nih?
Masih banyak yang mau kita tanya.
Tapi ya terbatas durasi.
Tapi terima kasih kepada Mas Tio dan Ibu Yuni sudah berbagi.
Pengalaman dan pengetahuan kepada kita.
Nanti jumpa lagi.
Dan juga pastinya pemirsa di rumah juga.
Mungkin bisa melihat ya di browsing tentang ketofastosis.
Langsung saja ya.
Dan nanti dialog ini juga bisa dilihat di YouTube.
nanti bisa kontek kotekan langsung sama mas tio dan bu yuni
Untuk menanyakan testimoni dari yang sudah langsung menjalankan ketofastosis.
Dan tentunya nanti kami juga akan kembali dengan informasi lain yang tak kalah menarik ya.
Tetaplah bersama kami di After 10.